Memasuki masa mudik Lebaran, berbagai jalur alternatif di Jawa Barat untuk pulang ke kampung halaman mulai disiapkan.
Salah satunya jalur alternatif melalui Subang Lembang.
Jalur Subang merupakan alternatif jalur tengah selain Sumedang.
Kondisi jalan di kawasan ini sangat baik.
Mulai dari perbatasan Purwakarta dan Subang, hampir tidak ditemukan jalan berlubang atau bergelombang.
Dengan karakteristik jalan yang tidak terlalu lebar dan dapat dilalui satu mobil saja pada setiap lajurnya.
Sepanjang Jalan Cipeundeuy, Dawuan, dan Kalijati terasa sejuk.
Karena terdapat hutan karet di sisi kanan dan kirinya.
Tak sulit untuk menemukan tempat beristirahat ketika lelah.
Karena di sepanjang jalur ini terdapat banyak tempat pengisian bahan bakar, kedai-kedai makanan, juga masjid.
Meski demikian, jalur tengah via Subang ini tak luput dari kemacetan.
Saat keluar gerbang.
Tol Sadang, titik kemacetan terjadi di perempatan Sadang.
Selain itu, banyaknya pabrik di kawasan Jalan Campaka dan Cibatu Purwakarta menjadi titik kemacetan yang perlu diwaspadai.
Memasuki kawasan Subang pun terdapat beberapa titik kemacetan lain.
Untuk angkutan pemudik rata-rata memang melewati tol.
Hanya saja untuk sepeda motor itu kita alihkan lewat jalur Cikampek sama jalur tengah.
Jalur tengah itu masuk dari Purwakarta terus ke Sadang.
Sadang masuk ke wilayah kita Cipeundeuy.
Dan wilayah Kalijati sampai ke Subang.
Nah, kalau di situ hanya dua titik yang kita anggap rawan, yaitu di satu itu di Pasar Cipendeuy, yang kedua di Pasar Kalijati.
Namun untuk sampai ke wilayah Subang sendiri itu cukup lancar, cukup aman.
Namun mendekati biasanya Lebaran agak cukup padat.
Setelah melewati Subang untuk mengarah ke Kota Bandung.
Pemudik akan melewati pertigaan Jalan Cagak, lalu belok kanan.

Kawasan Lembang, udara kembali sejuk karena banyaknya pohon teh.
Kawasan ini pun dapat menjadi alternatif beristirahat karena terdapat banyak kedai makanan dan toko oleh-oleh.
Juga tempat wisata seperti Ciater dan Tangkuban Perahu.
Namun, pemudik harus berhati-hati di kawasan Lembang ini.
Karena karakteristik jalannya berkelok dan didominasi tanjakan serta turunan.
Salah satu lokasi yang paling diwaspadai adalah Tanjakan Emen yang merupakan titik rawan kecelakaan.
Untuk mengantisipasi terjadinya kecelakaan saat mudik nanti di Tanjakan Emen,
Pihak Polres Subang sudah memasang water barrier sepanjang 4 km.
Mulai dari tanjakan Tangkuban Perahu sampai keturunan Tanjakan Emen.
Selain itu dipasang pula rumble strip atau pita penggaduh agar pengendara dapat mengurangi kecepatannya.
Selain itu, di sepanjang Jalan Tangkuban Perahu pun terdapat banyak rambu-rambu peringatan agar pengendara lebih berhati-hati.
Beberapa titik kemacetan pun perlu diwaspadai di kawasan ini.
Mengingat kawasan ini merupakan kawasan wisata yang biasanya padat, bukan hanya pada mudik saja.
Kawasan Pasar Lembang merupakan salah satu titik yang padat karena di depan Pasar Lembang terdapat pedagang kaki lima.
Juga angkutan umum yang berhenti untuk menaikkan dan menurunkan penumpang.
Selain itu, di sini juga terdapat pertigaan yang merupakan pertemuan arus antar pengendara yang mengarah ke Kota Bandung.
Mengarah ke Subang juga ke Maribaya.
Rizka Rizlia, Kabupaten Bandung Barat.